Dan mohonlah ampun kepada Prabu Siliwangi.

Anak ini menyusahkan kita saja, Kiai.
Dasar anak gak tahu diri.
Kanuragannya kan seberapa?
Acara segera dimulai.
Patung Kian Santang yang telah.
Aku buat dengan cara.
Aku
i am an amateur
Lakukan Kian Santang.
Paman juga tidak tahu, Rai.
Rencana Ki Awang selalu menguntungkan kita.
Aku akan mengambil darah dari Kian Santang.

Jagat Dewa Batara. Putraku Kian Santang dalam bahaya. Aku harus menolong.
Selamatkan putraku Kian Santang.
Menyerahlah, Sekarwangi. Dan mohonlah ampun kepada Prabu Siliwangi.
Lalu serahkan kerajaan.
Galuh kepada Raja Galuh.
Mungkin dengan begitu, hukumanmu akan diringankan.
Justru aku mau meminta padamu, Surakerta.
Agar kau kembali ke Pajajaran.
Dan sampaikan kepada Prabu Siliwangi.
Agar dia turun tahta.
Supaya tidak ada lagi pertempuran.
Yang memakan jiwa penduduk.
dan memakan jiwa rakyat
Dan prajurit Pajajaran.
Perkataanmu adalah hinaanku, Pajajaran.
Jika kau tertangkap.
Dan mendapatkan hukuman dari Raka Prabu Siliwangi.
Aku tidak dapat membantumu.
Kau pasti akan menolong.
Jangan banyak bicara.
Aku.
Aku harus membawamu ke Pajajaran.
Memang tidak akan mempan.
Oleh senjata apa.
Tidak bisa terluka.
Itulah kesaktian Kian Santang.
Dia memang tidak akan pernah bisa terluka.
Oleh segala macam senjata yang ada di dunia ini.
Untuk memegang senjata itu.
Karena sampai saat ini.
Tidak ada satu orang pun yang bisa memegang senjata itu.
Kecuali Kian Santang sendiri.
Maksudmu, orang tidak akan mempan dengan senjata di dunia ini.
Aku masih punya senjata pamungkas untuk mengambil darah dari Kian Santang.